Beginilah penampakan pelaku pemerkosaan gadis 15 tahun di Brebes, Jawa Tengah, Rabu siang.
Pemuda yang merupakan tetangga korban ditangkap Satreskrim Polres Brebes di rumah masing-masing sejak Selasa malam.
Dari mereka masih berstatus pelajar.
Karenanya dalam keterangan pers, polisi hanya menunjukkan satu pelaku yang tidak berstatus pelajar.
Wakapolres Brebes Kompol Arwansa mengklaim polisi memiliki komitmen dalam menangani kasus kekerasan seksual terhadap anak di bawah umur.
Kemudian ada pun saksi-saksi yang sudah kita periksa sebanyak 10 orang, kemudian termasuk korban dengan inisial Bunga.
Untuk tersangka yang sudah kita amankan sebanyak 6 orang, di mana pelakunya terdiri dari satu orang dewasa dan 5 orang masih di bawah umur.
Sebelumnya warga Desa Sengon, Kecamatan
Tanjung Brebes, Jawa Tengah dihebohkan dengan kasus pemerkosaan 6 pemuda kepada gadis berusia 15 tahun akhir Desember 2020.
Awalnya kasus tersebut berakhir damai antara keluarga korban dan para pelaku lewat mediasi oleh lembaga swadaya masyarakat di rumah kepala desa pada 29 Desember 2000.
Kesepakatan itu dituangkan dalam surat perjanjian yang dibubuhi materai Rp10.000.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.